Dari satu kabupaten ke kabupaten lain, dan paling gampang kita masuki dalam jangka 2024 sampai 2029. Kira-kira gitu yang kita nanti akan kita bacakan deklarasinya.
bila bila itu yang jadi kita nantikan kata kata yang kita caham dan yang kita alasinan

Prabowo, karena Pak Prabowo jelas dapat amanah.
Dari partai bahwa Pak Prabowo adalah.